Saudara, Mabes Polri menolak membeberkan motif anggota Densus 88 menguntit Jampidsus Kejagung Febri Adriansyah.
Meski ada peristiwa penguntitan, Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Sandi Nugroho mengklaim hubungan Polri dan Kejagung tetap baik.
Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Dandi Nugroho Sandi menegaskan hubungan antara Polri dan Kejagung baik-baik saja.
Pasca peristiwa penguntitan yang dilakukan anggota Densus 88 pada Jampidsus Kejagung.
Anggota Densus 88 yang terpergok menguntit telah diperiksa Propam Mabes Polri dan hasilnya tak ditemukan masalah.
Namun Sandi enggan menjelaskan motif penguntitan.
Memang benar ada anggota yang diamankan sana dan identitasnya memang benar anggota tersebut dan sudah dijemput sama Paminal.
Dan dari hasil pemeriksaan di Propam, seandainya ada permasalahan pasti akan disampaikan.
Memang benar kalau anggota sudah diperiksa.
Jadi dari hasil pemeriksaannya disampaikan tidak ada masalah.
Maka sampai dengan hasil pemeriksaan itu selesai, kami mendapatkan informasi seperti itu.